Halo Pak, selamat sore. Ada yang bisa saya bantu?
Ren, saya minta tolong sama kamu untuk prepare sebuah acara besok malam ya.
Buat acara apa ya, Pak?
4 bulan pernikahan saya sama Andin. Dan saya mau acara itu spesial.
Terima kasih, Ren.
Mana ini? Nino, udah dong Nino, ayo kita pergi dari sini. Elsa.
Aku akan pergi sampai aku bisa ngeliat dengan mata.
Kepala aku sendiri. Gue harus bawa Nino menjauh.
Alfahri. Sayang, dengerin aku dulu, sayang.
Sayang, dengerin aku dulu.
Andin harus tahu soal ini.
Sayang, kamu mau ke mana, sayang?
Sa, minggir, Sa.
Ngapain sih, Sa? Aku harus bongkar semua kebohongannya Al.
Aku gak mau, pokoknya kamu jangan pergi.
Kalau sampai kamu ngelakuin itu, aku bakal aduin ke papa kamu.
Tapi kamu harus ingat satu hal.
Kalau sampai kamu ngelakuin itu sama papa.
Aku gak akan pernah maafin kamu seumur hidup.
kamu memabulkan serangan kamu
Hari ini juga.
Aku akan bongkar semua kebohongan kamu, Aldebaran.
Akhirnya lo lakuin juga.
Al.
Akhirnya lo cium Andin.
Habis ini Andin pasti akan berharap lebih sama.
Besok 4.
Bulan hari pernikahan gue sama Andin.
Gue ngerti.
Karena gue udah ngerasain semuanya.
Gue bisa berdamai dengan dendam.
Gue bisa ngelupain semuanya.
Mama kasih kamu waktu dalam seminggu ini.
Kalau kamu nggak mau terus terang, Mama yang akan terus terang ke Andin.
Jangan paksa aku, Ma.

Gak akan pusing seperti ini kan?
Gak usah mikirin Nino sama Elsa yang mau ngebongkar rahasia gue lagi kalau gue adalah kakaknya Roy.
Dan gue juga akan bilang sama Andin kalau gue udah cinta sama dia.
Halo Pak, selamat sore. Ada yang bisa saya bantu?
Ren, saya minta tolong sama kamu untuk prepare sebuah acara besok malam ya.
Buat acara apa ya, Pak?
4 bulan pernikahan saya sama Andin. Dan saya mau acara itu spesial.
Terima kasih, Ren.
Gue harus jujur besok malam.
Apa pun resikonya gue harus terima.
Gue harus siap.
Aku bener-bener gak nyangka.
Aku sadar Mas Al nyium aku.
Gak mimpi kan?
Dugaan aku dari awal ada yang disembunyikan sama Aldebaran ternyata benar.
Al menikahi Andin.
Dengan niatan yang tidak baik.
Tidak usah pura-pura.
Saya melihat sendiri Anda mengunjungi makam.
Saya sama sekali nggak ngerti maksud Anda itu apa ya?
TPU Teratai Indah hari Selasa jam 12 siang. Saya lihat Anda mengunjungi sebuah makam.
Aku harus hubungin Andin.
Kasian dia dibohongin selama ini.
kalau tidak kamu ya
Aku.
Ngapain sih dia nelfon aku?
Udah berkali-kali dibilang jangan pernah hubungin aku lagi.
Udah, gak usah diangkat.
Aku ingin ketemu dengan kamu.
Aku tunggu nanti depan gerbang rumah kamu.